Polemik yang mendera DPD selama seminggu terakhir ini membuat publik banyak yang mempertanyakan kembali.
Apa faedah keberadaan lembaga ini bagi rakyat?
Minimnya prestasi dan kewenangan yang terbatas memunculkan wacana pembubaran lembaga ini.
Layakkah DPD dipertahankan?
Dewan Perwakilan Daerah atau DPD kembali menjadi sorotan.
Bukan bicara prestasi, tapi kontroversi.
Perebutan kursi pimpinan DPD seakan membuka mata publik bagaimana para senator saling berkolaborasi.
Berebut kuasa di tengah harapan rakyat pada lembaga produk reformasi ini.
Tidak hanya mempertontonkan adu kebrutalan fisik di ruang sidang, DPD juga dengan telanjang mempermainkan hukum.
Di tengah perseteruan dua kubu pimpinan DPD yang masih terjadi.
Publik kini mulai melihat fungsi dan peran DPD sebagai perwakilan daerah yang dinilai minim prestasi.
Minimnya kinerja DPD ini dikarenakan masih terbatasnya kewenangan DPD dalam fungsi legislasi.
Seperti diketahui, tugas dan wewenang DPD dalam fungsi legislasi seperti yang diatur dalam Undang-Undang MD 3.
Hanya mengajukan rancangan undang-undang kepada DPR.
Serta ikut membahas RUU yang terkait dengan otonomi daerah, hubungan pusat dan daerah.
Pemekaran, penggabungan, pengaturan sumber daya alam dan ekonomi daerah.
Serta perimbangan keuangan pusat dan daerah.
Berdasarkan kewenangan tersebut, rancangan undang-undang inisiatif.
Yang telah dihasilkan DPD dan masuk dalam prioritas prolegnas.
Untuk tahun 2016 hanya 3 RUU dan di tahun 2017 ada peningkatan menjadi 4 rancangan undang-undang.
Hal inilah yang menjadi ukuran bahwa kinerja DPD masih minim prestasi.
Namun di tengah minim prestasi dan kewenangan itulah.
Sepanjang tahun 2016 lalu, energi DPD terkuras dalam pro kontra pemotongan masa jabatan pimpinan selama 2,5 tahun.
Tenaga para senator dipakai untuk memperjuangkan kepentingan politik jangka pendek inilah yang disesalkan.
Bahkan sempat muncul wacana untuk membubarkan lembaga DPD.
Seperti yang diusulkan dalam Mukernas Partai Kebangkitan Bangsa tahun 2016 yang lalu.
Di mana Sekjen PKB Abdul Qadir Karding menilai keberadaan DPD saat ini hanyalah menjadi aksesoris demokrasi.
Jalan terjal nampaknya masih menghadang untuk mewujudkan sistem dua kamar yang kuat di parlemen kita.
Untuk bisa melakukan pengawasan dan memperjuangkan aspirasi masyarakat, khususnya masyarakat daerah.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Mau tidak mau perhatian publik sempat tersedot pada salah satu kamar di parlemen, yaitu Dewan Perwakilan Daerah atau DPD.
Namun ironisnya, perhatian masyarakat ke lembaga yang sejatinya merupakan perwalian masyarakat di daerah itu.
Bukan karena gebrakan kinerja yang berprestasi dari DPD.
Namun justru karena gebrakan meja dan teriakan anggota yang mewarnai ruang sidang paripurna DPD akibat berebut kursi pimpinan.
Karenanya kini tak heran mulai muncul desakan pembubaran DPD dari berbagai pihak.
Kalaupun dipertahankan, bagaimana mengembalikan soliditas DPD yang kini disebut terpecah, baru kemudian kita bicara.
Bagaimana menambah peran DPD agar fungsi perwalian daerah itu benar-benar terwujud nyata bagi masyarakat daerah?
Kami akan mencoba mengulasnya malam hari ini dengan Asri Anas yang merupakan anggota DPD RI.
Perwakilan Sulawesi Barat. Selamat malam.
Bung Asri, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Bung Sebastian Salang, Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi.
Selamat malam, Bung Sebastian Salang.
Kemudian ada Refli Harun yang merupakan akademisi hukum tata negara dari UGM.
Selamat malam, Bang Refli.
Ya, selamat malam, Bung Indra.
Bang Refli, sekarang saya akan ke Bung Asri terlebih dahulu ya sebagai salah satu senator.
Ini desakan-desakan pembubaran DPD rupanya kemarin tuh rame-rame kemarin tuh dari gambar yang kita lihat di layar televisi ini.
Menjadi momentum untuk orang kemudian berpikir lagi ini kayaknya nggak perlu nih DPD ini.
Ada yang mengatakan ini aksesoris demokrasi dan bagaimana Anda sebagai seorang senator melihat desakan ini sebaiknya dibubarkan saja?
Iya, menurut saya kalau ada desakan seperti itu ya wajar-wajar saja menurut saya.
Kenapa? Karena kan publik mulai agak merasa gerah, merasa kecewa dengan kondisi DPD.
Kan gitu. Kenapa? Karena kelihatannya DPD muncul di publik ini ketika ada konflik yang
Mendera ya seperti sekarang. Bukan gebrakan kinerja, gebrak-gebrak meja.
Kalau gebrakan kinerja juga sebenarnya ada sih ya. Oh, ada. Ya.
Ada, hanya kan yang itu yang kami katakan ada kesulitan DPD itu mengukur karena kan kadang-kadang diukur sama dengan DPR.
Yang proses eksekutifnya harus ada, ngurus jembatan, jalan, dan lain sebagainya, DPD nggak bisa diukur seperti itu.
Tetapi apa pun menurut saya lahirnya DPD ini kan adalah bahagian daripada hasil reformasi.
Dulu masyarakat Indonesia menganggap ada yang hilang dari semangat parlemen kita.
Yang ada itu adalah semangat memajukan daerah. Sehingga lahirlah DPD ini sebagai bahagian daripada hasil amandemen konstitusi.
Nah, sekarang memang menurut saya salah satu ada mulai agak melenceng ini adalah semangat perjuangan daerah itu kelihatannya.
Udah mulai tercederai dengan kepentingan partai yang terlalu banyak di dalamnya.
kepentingan partai yang terlalu banyak di dalamnya terlalu banyak di dalamnya
Seharusnya idealnya memang perwalian daerah bukan ada unsur partai politik.
Iya, kalau lagi unsur partai politik ya apa bedanya dengan DPR?
Kan gitu, semangat awalnya memang adalah untuk merepresentasi perjuangan daerah.
Nah, kemudian periode pertama dan kedua menurut saya bagus.
Karena waktu itu persyaratan undang-undang adalah nggak boleh menjadi anggota partai politik ketika kita mencalon.
Terus kenapa berubahnya mulai kapan?
Menurut saya salah satunya adalah karena sahwat partai politik.
Sahwat partai politik adalah ketika merevisi undang-undang.
Ketika melahirkan Undang-Undang 27 yang kemudian menjadi Undang-Undang Nomor 17.
Di situ disebutkan bahwa anggota DPD boleh dari partai politik.
Dan waktu itu kami tentu agak komplain ya. Kenapa?
Karena kan lo ngapain kalau mau berjuang lewat jalur partai kan ada pintunya di DPR.
Kalau mau berjuang lewat partai politik bukan di DPD tempatnya.
Di situ ada representasi daerah.
Menurut Anda kenapa ada sawat partai politik?
Kalau dilihat padahal kewenangan dari DPD kan juga minim sebenarnya.
Apa yang membuat partai politik kemudian bersahwat?
Kepada sebuah lembaga yang sebenarnya kewenangannya minim.
Menurut saya salah satu alasannya adalah apa pun DPD ini kan adalah lembaga parlemen.
Kalau kita di Indonesia ini kan ada tiga kamar parlemen sesungguhnya ya.
Dan misalnya kewenangan di MPR itu mengenai mengubah konstitusi, kemudian mengangkat dan memberhentikan presiden.
Apa pun suara DPD ada di sana secara politis ya.
Dengan sistem presidensil DPD tentu memiliki peran.
Memiliki peran untuk menentukan perjalanan bangsa.
Nah, sehingga menurut saya memang kondisi ini akan terus terjadi jika DPD tidak bisa dikembalikan ke semangat awal.
Jadi menurut Anda intinya DPD ini sebenarnya perlu dipertahankan, tapi kalau memang sudah dirasuki partai politik lebih baik dibubarkan saja.
Kalau tetap dirasuki partai politik, menurut saya ya nggak ada bedanya dan saya sepakat lebih baik dibubarkan aja.
Kalau banyak kemudian partai politik masuk situ.
Tetapi kalau mau dibubarkan sekarang menurut saya agak kurang tepat ya. Kenapa?
Karena kan kita belum mencapai satu semangat besar dari reformasi yang sesungguhnya untuk perwakilan.
ini bukan karena bung asri lagi menjabat sekarang dpr ya
Enggak, enggak.
Udah berjuang dipilih, dipilih terlalu bubarkan kan.
Kalau Bung Sebastian Salang sendiri melihat bagaimana soal apa namanya wacana desakan pembubaran DPD ini?
Saya kira itu reaksi yang logis dari publik melihat kiprah DPD ya.
Jadi selama ini terus terang saja sebetulnya daerah belum merasakan kehadiran DPD, manfaat dari kehadiran DPD.
Sementara yang muncul ke publik itu adalah cerita cerita buruknya.
Ya berantem karena rebut jabatan lah, ya karena korupsi lah. Gitu.
Jadi itu satu poin.
Poin yang lain, sekarang DPD itu dibajak oleh partai politik.
Ketuanya adalah pimpinan partai politik.
Maka kemudian kita tidak lagi bisa Menurut Anda sah sekarang?
Ketuanya secara partai politik.
Ya, faktanya sudah dilantik.
Lepas dari perdebatan atau kontroversi di dalamnya, sekarang sudah dilantik gitu ya.
Kalau modelnya kayak begitu maka betul sekali.
Tidak ada bedanya antara DPR dan

Dulu harapannya DPD ini menjadi sparring partner dari DPR.
Dan mereka betul-betul menjadi representasi aspirasi dan kepentingan daerah.
Representasi politik ada di DPR.
Sementara DPD ini adalah representasi daerah.
Itu jelas sebetulnya.
Tetapi kan hari ini sebetulnya.
Anggota DPD sendiri yang mendelegitimasi menurut saya.
Dan mendorong desakan publik ini.
Jadi posisinya sekarang ini.
DPD itu ada di persimpangan jalan.
Satu sisi apakah memang perlu diperkuat?
Lain, kalau memang tidak bisa diselamatkan ya sebaiknya dibubarkan.
Nah, kalau diperkuat maka mesti ada pilihan.
DPD itu adalah kamar yang tidak boleh dimasuki oleh partai politik.
Jadi pemisahan benar-benar.
Jadi jelas ada pemisahannya.
Jadi orang-orang yang
Ada di partai politik.
Kamarnya memang di DPR.
Biarkanlah DPD ini menjadi tempat perjuangan orang-orang yang tidak masuk dalam partai politik.
Dan mereka betul-betul menjadi representasi dari aspirasi dan kepentingan daerah.
Dengan begitu maka menurut saya.
Kalau itu tegas.
Maka ya mungkin kita berpikir untuk diperkuat itu.
Nah, sayangnya memang.
Dpd ini tidak bisa.
Memanfaatkan dengan baik peluang-peluang yang ada.
Karena DPD ini kan sudah 3 periode sekarang.
Jadi dua periode itu diabaikan begitu saja.
Yang periode pertama disebutkan tadi murni perwakilan daerah juga kan sebenarnya kan?
Tetapi di situ belum terlihat kiprahnya.
Apa karena memang baru pertama, periode pertama?
Atau karena memang tidak jelas juga kewenangannya, Bung?
Dalam peraturan perundangan.
Kalau DPD periode pertama itu masih bisa dipahami.
Karena ini kan sebuah lembaga baru.
Yang imajinasinya belum utuh.
Kira-kira peran dan fungsinya seperti apa?
Ngapain gitu ya.
Lalu mereka menempatkan diri seperti apa itu sedang dicari.
Tetapi jelas sekali posisi mereka pada saat itu.
Bahwa yang masuk ke DPD itu orang yang minimal 5 tahun.
Tidak menjadi pengurus partai politik.
tidak terhafilias di partai politik ya
Itu untuk mensterilkan orang orang yang masuk ke.

Kenapa berubah kemudian menurut Anda?
Ya, karena begini.
DPD ini kemudian dilihat oleh teman teman dari kamar sebelah itu.
Menjadi tempat peristirahatan politisi-politisi.
Yang sudah pensiun dari DPR.
Pindah ke sebelah.
Ada juga teman teman yang merasa bahwa.
Oh iya, ini DPD ini jadi batu loncatan.
Menuju ke kamar sebelah gitu.
Akhirnya dua sahabat ini menjadi bertemu.
Sekarang ini yang terjadi justru sekalian.
Nah, kalau begini caranya menurut saya.
Ini sudah merusak sistem ketatanegaraan kita.
Dan semangat dasar dibentuknya lembaga ini.
Kalau ini sudah melenceng sangat jauh.
nggak ada alasan untuk diubahkan
Saat periode pertama itu sengaja diubah.
Aturan yang ideal diubah. Oh iya, karena kan
Karena kan perubahan itu.
Dilakukan melalui perubahan di dalam undang-undangnya.
Di mana DPR di situ yang berwenang begitu ya.
untuk melakukan perubahan perubahan
Kalau perubahan undang-undang ya.
Tentu DPR yang punya otoritas.
Bang Refli, mungkin Anda bisa jelaskan.
Kalau tidak salah ini begitu ya.
Kalau saya mencoba meneliti kenapa peraturannya berubah ini.
Mereka menggunakan alasan ada putusan MK.
Yang kemudian ditafsirkan bahwa.
Boleh dari anggota ataupun pengurus dari partai politik.
Untuk bisa masuk DPD.
Apakah seperti itu, Bung Refli?
Iya, kita kalau bicara anggota DPD ya.
Kita harus lihat dulu pada pemilu 2004 ya.
Pada pemilu 2000.

Dasar yang digunakan untuk pemilihan anggota DPD itu adalah.
Undang-Undang 12 tahun 2003.
Nah, di situ disebutkan.
Ada syarat tambahan untuk menjadi anggota DPD ya.
Yaitu pertama adalah syarat berdomisili.
Berdomisili di provinsi yang bersangkutan.
Sekurang kurangnya 3 tahun secara berturut turut.
Yang dihitung sampai dengan tanggal pengajuan.
Atau pernah berdomisili selama 10 tahun.
Sejak berusia 17 tahun.
Di provinsi yang bersangkutan.
Nah, itu azas domisilinya.
Tidak menjadi pengurus partai politik.
Sekurang-kurangnya 4 tahun.
Yang dihitung sampai dengan tanggal pengajuan calon.
Tapi perlu dicatat.
Tidak menjadi pengurus partai politik ya.
Sekurang-kurangnya 4 tahun.
Nah, syarat di dalam Undang-Undang 12 tahun 2003 ini.
Kemudian dihilangkan di dalam Undang Undang Nomor 10 Tahun 2008.
menjelang pemilu dua ribu sembilan belas
Jadi syarat domisili tadi.
Yang 3 tahun berturut-turut.
Atau 10 tahun setelah 17 tahun.
Cukup diganti dengan menjadi syaratnya berdomisili.
Di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Tidak ada lagi syarat tambahan.
Bukan pengurus partai politik.
Nah, akibatnya adalah.
Makin banyak orang-orang partai politik.
Yang menjadi calon.
Menjelang pemilu 2019.
Pada pemilu dua ribu.
Ada sebenarnya AM Fatwa.
Kan kita tahu dari PAN.
Tetapi kan sudah tidak menjadi pengurus lagi.
Sehingga bisa mencalonkan diri.
Nah, tetapi kemudian.
Beberapa anggota DPD.
Kan mengajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Mengenai dua hal itu.
Domisili dan tidak menjadi anggota atau pengurus partai politik.
Untuk domisili dikabulkan.
Bahwa dia harus berdomisili di provinsi yang diwakili.
Tetapi untuk yang tidak berasal dari partai politik.
Itu kemudian ditolak oleh MK.
Memang MK juga yang merusak sistem perwakilan di Indonesia ini.
Dan demikian juga.
MK kan mengatakan.
Hakim konstitusi boleh juga berasal dari partai politik.
Nah, menurut saya.
Paradigma itu mudah mudahan bisa diubah lagi.
Representasi ruang dan representasi rakyat ya itu betul-betul bisa diejawantahkan. Karena kehadiran DPD itu memang untuk mengoreksi ketimpangan teori representasi yang ada di DPR. Diajukan lagi berarti ya? Kita tahu DPR itu perwakilan rakyat, 60% rakyat ada di Jawa, maka otomatis wakil itu lebih banyak di Jawa. Ya. Ya. Nah, dikoreksi di DPD, di mana ruang itu yang penting. Berapapun jumlah penduduknya, maka setiap provinsi kan diwakili 4. Nah, inilah yang kemudian dari sisi representasi mengimbangi. Oke, baik. Tetapi dari segi kewenangan memang belum mengimbangi, begitu, Bung. Baik, nanti.
Kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kita masih berbicara.
Tentang menimbang manfaat atau mudarat dari DPD ini, ketika kita sudah sampai pada poin DPD akhir-akhir ini kemudian banyak.
Dimasuki oleh partai politik dan pengurus-pengurus partai politik ini tentu saja kemudian dinilai berbeda dengan niat awal adanya DPD yang menurut Bung Refli Harun tadi sebenarnya kehadiran DPD adalah koreksi terhadap perwakilan yang ada di DPR begitu ya. Nah, Bung Refli.
kita tahu dpr itu perwakilan rakyat

Mengatakan tidak boleh ditembus azas non retroaktif itu. Tapi ternyata kemudian 4 bulan.
Kemudian berubah. Ya, sebagai contoh lain misalnya mengenai parliamentary presidential threshold. MK sesungguhnya secara tidak langsung dengan pemilu serentak itu.
Mengabulkan permohonan presidensial threshold itu dihapuskan. Tetapi memang dengan cara yang lain, yaitu dengan cara memaksa pemilu itu dilakukan serentak, yang artinya.
maka setiap provinsi kan diwakili empat
Memang barangkali kompromi yang bisa dilakukan agar mungkin MK juga tidak kehilangan muka, yaitu tadi dikembalikan pasal non pengukuran.
Tadi. Jadi kalau dia anggota biasa, dan kita tahu bahwa anggota biasa kan tidak memiliki kewenangan atau power apa-apa, maka kemudian mungkin dia bisa mencalonkan sebagai anggota DPD, tapi kalau dia pengurus partai politik, apalagi ketua umum, saya kira memang tidak pada tempatnya. Makanya saya katakan dalam konteks ini, yang diperkirakan

baik nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda berikut ini
Atur tentang eksistensi parlemen kita. Jadi berharap pada DPR nih. Jadi sebenarnya sekarang kalau teman-teman DPR mau melihat dua kamar yang benar-benar merepresentasi ya, representasi warga dan representasi daerah, menurut saya adalah dikembalikan seperti semangat awal. Dan momentumnya menurut saya sekarang ada. DPD lagi ada masalah.

Tertentu, bukan DPD yang diperkuat. Jadi hasil judicial review kita di Mahkamah Konstitusi menyebutkan bahwa.
Misalnya yang kita judicial review itu adalah Undang-Undang Nomor 17.
Terhadap kewenangan DPD di pasal 22D Undang-Undang Dasar 1945.
Di situ jelas disebutkan bahwa pembahasan undang-undang itu sebenarnya DPD.
Hasil yudisial itu ya, itu DPD itu berada pada sudah masuk ke dalam tahap kedua.
Sekarang kan masih tahap pertama.
Tahap kedua itu adalah DPD sudah ikut membahas DIM.
Kan membahas DIM. Nah, sekarang masalahnya teman-teman DPR belum, iya, teman-teman DPR belum mau sampai di sana.
Padahal itu jelas-jelas adalah keputusan MK.
Sehingga kami menganggap memang masalah terbesar dari ini semua adalah.
Partai politik memang tidak ikhlas melihat bahwa.
dan
DPD ini lahir sebagai sebuah semangat.
Anggap dari pernyataan Anda sendiri.
Maka masih bisakah Anda percaya atau mengharapkan DPD kembali murni perwalian daerah?
Hanya berdasarkan pada revisi undang undang pemilu yang digarap oleh teman teman DPR.
Begitu kan kemudian.
Kan bahasa itu juga sama kepada teman-teman pengurus Hanura dan pengurus beberapa partai di DPD.
Kami katakan kalau betul-betul mau memperjuangkan DPD.
Jangan buat kamarnya di DPD.
Lobby Anda, teman-teman Anda yang ada di sebelah kan gitu.
Nggak usah rame-rame masuk di DPD.
Apa reaksinya ketika Anda menanyakan itu?
Nggak ada reaksinya.
Ya itulah tadi ya.
Masalah terbesar ini adalah ketika DPD juga dianggap sebagai satu kamar baru untuk partai politik.
Mengagregasi kepentingan daerah.
Dan menurut saya itu tidak ketemu.
Bung Salang, tapi sebenarnya kalau bicara kemudian DPD ini harus diperkuat dari kewenangan yang seperti apa kira-kira, Bung?
Sebetulnya kalau mau serius.
Artinya di luar yang tadi diupayakan oleh teman teman DPD sekarang.
Ya memang mesti mendorong agar amandemen terhadap Undang Undang Dasar 45.
Supaya kewenangan yang diatur sekarang ini dipertegas gitu.
Bahwa mereka memang ikut membahas undang-undang yang berkaitan dengan.
Tapi menurut Anda sendiri kira kira perlu tidak sih DPD ini kemudian menjadi partner dari DPR?
Kalau melihat rentang kendali pusat dengan daerah yang begitu jauh.
Lalu kemudian luas Indonesia ini yang begitu besar.
Maka memang mesti ada yang mewakili daerah untuk memperjuangkan aspirasi dan kepentingannya ke tingkat nasional. Ya.
Dan kita punya pengalaman memang dulu namanya utusan daerah, utusan golongan.
Ini kan memang didesain supaya daerah itu juga didengar.
Atau persoalan-persoalan daerah itu diangkat ke tingkat nasional, diperjuangkan.
Karena tidak semua hal bisa diperjuangkan melalui DPR.
Nah, kalau kewenangan itu diberikan sepenuhnya dan memang dipisahkan secara jelas.
Orang yang berada di kamar DPD ini adalah betul-betul orang yang bukan dari partai politik.
Sehingga jelas posisinya.
Saya kira dalam konteks itu menurut saya DPD.
Tetapi kalau seperti sekarang ini menurut saya, ini kan DPD ini hanya jadi alat aja bagi partai politik.
Entah untuk apa namanya yang tadi saya bilang sebagai tempat peristirahatan para kader yang sudah tidak lagi.

Ya, lalu kemudian dipindahkan.
Atau jadi batu loncatan untuk menuju ke DPR yang kayak begini. Dan tetap digaji negara ya.
Menggunakan bahasa.
Sementara anggaran yang dikeluarkan oleh negara untuk lembaga ini cukup besar.
Untuk fungsi yang seperti ini dan hanya untuk memanjakan partai politik.
Atau jadi sarana bagi partai politik, menurut saya ini sungguh tidak baik dan tidak sehat gitu.
Bung Refli, mungkin Anda bisa berikan gambaran ideal sebenarnya.
Kalau misalnya kemudian DPD ini dipertahankan tetap ada begitu ya.
Dan kemudian bersih dari orang orang partai politik.
Kalau misalnya Bung Asri Anas dan kawan-kawan yang lain memang akan nanti menjudicial review misalnya.
Tapi kira kira gambaran idealnya peran DPD ini seperti apa sih agar masyarakat awam ini melihat?
Dpd ini pentingnya di mana ya?
Kalau DPR dilihat dia sebagai kemudian membuat undang undang.
Membahas undang-undang dengan pemerintah, kemudian fungsi pengawasan.
Kemudian apa namanya fungsi budgeting dan lain sebagainya.
Kalau DPD nantinya akan gambaran idealnya akan seperti apa?
Kalau kita ada apa?
Dua lembaga seperti DPR dan DPD ini, memang lembaga itu tidak boleh sama ya.
Dia boleh sama kekuasaannya asal ingredient atau orang-orangnya berbeda ya.
Tapi kalau orangnya sama, maka kewenangannya yang harus berbeda.
Nah, dalam konteks Indonesia sebenarnya DPD ini kan dimaksudkan memang calon perseorangan, itu maksudnya.
Sementara untuk partai politik pintunya di DPR.
Nah, karena itu memang penting memperkuat DPD agar memiliki kewenangan yang kurang lebih setara dengan DPR.
Caranya adalah ya tentu dengan mengamandemen konstitusi ya.
Karena begini, teorinya adalah dua mata kadang-kadang dianggap lebih baik daripada satu mata ya.
Nah, karena itulah kemudian ketika dalam proses pembentukan undang undang misalnya.
Perspektif partai politik itu diwakili oleh DPR, tapi perspektif daerah atau ruang diwakili oleh DPD.
Nah, kalau seandainya proses pembahasan undang undang itu diserahkan kepada DPR dan DPD saja misalnya.
Maka itulah yang kemudian yang akan membuat DPD ini penting karena dia mewakili perspektif yang berbeda.
Tapi kalau misalnya keanggotaannya sama, sama-sama berasal dari partai politik.
Memang mereka tidak ada gunanya.
Kemudian orang kadang-kadang mengkritik.
Toh di Amerika Serikat misalnya.
Senator itu berasal dari partai politik.
Jangan lupa perbedaan kita ya, Amerika Serikat dengan negara-negara Eropa Barat adalah.
Kalau senator di Amerika Serikat itu dia relatively independent.
Kita tahu bahwa walaupun dia orang republik.
Dia bisa secara independen menentukan mau apa dia.
Kalau ada rancangan undang-undang berasal dari presiden.
Kadang-kadang presiden harus one on one untuk melobi para senator itu agar mendukung rancangan undang-undang yang diajukan.
Karena mereka memang punya tradisi senator itu jauh lebih besar dari partai politiknya sendiri.
Nah, tapi tradisi itu tidak muncul di negara-negara Eropa Barat.
Di mana partai politik jauh lebih kuat karena sistem pemerintahannya adalah sistem pemerintahan parlementer.
Di Indonesia memang sistem pemerintahan presidensil, cuma kan politik kita kan patriarki.
Karena bahwa ketua umum atau pimpinan partai politik itu menentukan dibandingkan seluruh anggota partai politik.
Nah, ini kan tidak bisa dilepaskan dari tradisi atau kultur politik masing-masing negara.
Karena itu untuk konteks Indonesia.
Kita membiarkan DPD itu diisi orang orang partai politik.
Maka kemudian akan ada dua lembaga yang sama saja.
Jadi useless, tidak ada gunanya.
Sehingga kita harus kembalikan DPD menjadi perwakilan ruang.
Dan kemudian at the same time.
Dia harus diperkuat fungsinya.
Sebagai contoh misalnya salah satunya fungsinya fungsi legislasi.
Di mana legislasi itu tidak boleh lagi model 10 fraksi plus 1 DPD.
Tapi satu kamar plus satu kamar lainnya.
Jadi problem-problem yang ada di DPR itu diselesaikan di DPR.
Problem-problem yang ada di DPD diselesaikan di DPD.
Mereka baru kemudian bertemu di dalam forum yang setara.
Nah, kalau itu itulah yang dinamakan bikameral.
Kalau sekarang memang tidak jelas.
Jadi DPD kadang-kadang dianggap fraksi ke-11 saja ketika ikut mencoba.
Hanya pelengkap ya?
10 fraksi plus DPD begitu.
Kita lihat putusan MK ya sebenarnya.
MK secara eksplisit sebenarnya, tapi sayang tidak dimuat di amar putusan.
Sebenarnya menghendaki yang namanya pembentukan undang-undang itu tripartit dan bipartit.
Kalau dia melibatkan DPD, maka tripartit antara presiden, DPR, dan DPD.
Kalau tidak melibatkan DPD karena tidak masuk pasal 2.
Dia bipartit antara presiden dan DPR.
Tapi yang terjadi sekarang tidak.
Bukan tripartit, bukan bipartit, tapi antar fraksi yang 10 melawan satu pemerintah atau.
10 fraksi melawan satu DPD plus pemerintah.
Ini sebenarnya paradigma legislasi yang keliru yang sudah dibenarkan oleh MK.
Tapi tidak dijalankan melalui perubahan undang-undang yang kemudian menjadi Undang-Undang MD 3 terbaru.
Ini menjadi hal yang sangat penting, seharusnya perbaikannya harusnya mulai di mana nih?
Kalau ada pemikiran seperti Bang Refli seperti ini.
Lalu apa kendalanya yang lain tidak kemudian mewujudkan seperti yang dilihat atau menjadi persepsi?
Adalah kultur hukum kita tidak kuat.
Kita tidak patuh pada putusan pengadilan. Yang jelas dan eksplisit saja tidak dipatuhi.
Seperti kemarin itu kan pemilihan pimpinan, apalagi pertimbangan pertimbangan hukum yang tidak masuk amar putusan.
Nah, kalau mau mematuhi, maka kemudian model legislasi kita adalah model legislasi tiga kamar dan dua kamar sesungguhnya.
Nah, kalau model legislasinya dua kamar atau tiga kamar, di situlah peran DPD menjadi kuat dan penting.
Walaupun jumlahnya 132 saja karena memang dibatasi.
Orang masing-masing provinsi, dia memiliki kekuasaan yang sama dengan DPR yang 500.
Nah, itulah teori kamar sesungguhnya.
Ya, baru-baru setara.
Bukan teori kamar. Yang sekarang ini adalah dia seperti fraksi yang ke-11.
Dan itu pun fraksi yang ke-11 yang tidak memiliki kewenangan untuk ikut memutuskan, hanya ikut membahas.
Jadi kita semakin luas ini bahasan kita ya, dan memang ada kesalahan apa ya yang cukup lama dan kemudian diabaikan begitu ya. Baik.
Nanti kita akan ulas lagi, nanti kita akan coba masuk dari kondisi DPD sendiri.
Karena kalau kita lihat sekarang sampai saat ini rupanya masih terjadi dualisme kepemimpinan.
Yang satu pihak mengatakan sudah dilantik begitu ya.
Sementara satu pihak lagi mengatakan masih menjadi pimpinan yang sah.
Mau dibawa ke mana DPD? Kami akan segera mengulasnya saat lagi.
Baik, kita lanjutkan perbincangan di CNN Indonesia Prime News.
Masih berbicara tentang DPD tadi.
Nah, sekarang kita akan coba lihat bagaimana kondisi DPD sendiri.
Kita tadi berbicara bagaimana memperkuat DPD, perlukah dibubarkan atau dipertahankan dengan segala pertimbangan tadi.
Nah, kalau dilihat dari kondisinya sekarang, setelah pelantikan kemarin itu bagaimana sih kondisi terakhir?
Apakah kemudian memang sudah resmi?
Pimpinannya adalah Pak Oso setelah pelantikan.
Tapi kok ada juga suara-suara dari misalnya Bukit KR Hemas yang mengatakan masih pimpinan.
Dan ruangannya dikunci kasih pot lagi.
Yang kunci bukan kesekjenan, yang mengunci Bu Hema sendiri.
Ini kan jadi terlihat seperti kekanak kanakan sebenarnya.
Bagaimana kondisi terkini dari DPD itu?
Iya, masalah terbesar sebenarnya kondisinya sekarang adalah ada dua lembaga negara yang sama-sama tidak patuh pada putusan hukum.
Ma tidak patuh pada.
Dan DPD tidak patuh pada putusan MA termasuk tata tertib yang dibuat sendiri oleh DPD.
Nah, tentu sekarang kondisinya adalah DPD terbelah.
Yang kemarin memutuskan OSO itu aklamasi 42 orang, kemudian yang tidak ikut itu praktis lebih 60.
Yang tidak mau ikut dalam proses pemilihan itu.
Versus 60 kan gitu.
Dan sekarang yang bersurat ke MA untuk meminta MA membatalkan apa yang dia lakukan itu sebagai asas kepatutan, itu ada sekitar 62 orang yang mengirim surat ke MA.
Oh, sekarang malah 62? 62.
Karena kalau proses pemilihan terpilihnya Oso kan hanya 42 orang yang ikut di situ.
Yang diklaim sebagai aklamasi.
Dan saya tentu.
Bung Asri waktu itu ikut yang mana itu?
Aku harus patut pada aturan hukum.
Yang 60 berarti?
Aku nggak ikut.
Jadi gini, saya ini ketua pansus yang melahirkan Tatib nomor 1 2016 yang kemudian direvisi menjadi oleh
Dan Tatib 1 2016 itulah yang melahirkan 2,5 tahun itu.
Dan semangatnya sebenarnya adalah semangat memperbaiki.
Karena waktu itu yang kita ingin perbaiki adalah masa jabatan itu bukan hanya pimpinan DPD tapi seluruh alat kelengkapan.
Tapi teman-teman yang pansus nomor 1 2017 hanya yang dimasukkan, direvisi kembali, yang dimasukkan itu hanya pimpinan DPD aja.
Jadi sehingga kelihatan semangatnya adalah semangat untuk merebut pimpinan DPD aja.
Dan kalau saya ditanya, tentu saya mengatakan bahwa apa pun pimpinan DPD yang sah itu adalah pimpinan DPD sesuai dengan putusan MA dengan tatib nomor 1 2000.
jadi kembali ke dua ribu empat belas
Kembali karena MA kan waktu itu memerintahkan.
Dan putusan DPD nomor 31 tertanggal 31, pimpinan DPD sudah mengeluarkan keputusan mencabut putusan itu.
Dan teman-teman tetap menganggap Tatib nomor 1 2017 itu sah untuk digunakan.
Dan menurut saya ini.
Terus kemudian menggunakan tatip, membuat tatip sendiri.
Membuat tatib baru.
Ya, itu dia.
Bab 22 pasal 281, pembuatan tatib itu nggak bisa serta-merta dalam paripurna.
Mekanismenya itu ada dua.
Mekanisme saja sudah aneh.
Mekanismenya udah salah.
Tahapannya udah salah.
Tapi terus dipaksakan.
Kemudian disampaikan ke MA seakan akan itu legal.
Dan menurut saya MA juga bisa jadi memang nggak bisa disalahkan.
Karena ada informasi yang tidak penuh diterima oleh MA sehingga dia datang ketika dijemput.
Dan yang menjemput itu menurut saya bukan hanya sekjen DPD.
Siapa yang menyebut?
Yang menjemput itu ya termasuk salah satunya yang menjemput dan mendampingi itu ya saudara Gede Pasek itu.
Gede Pasek yang juga adalah pengurus Partai Hanura.
Dan menurut saya apa pun proses dan tahapannya itu tidak benar.
Melanggar Undang-Undang Nomor 17, melanggar Tatib Nomor 1 sesuai dengan putusan MA.
Dan kalau lembaga ini mau besar menurut saya.
Apa pun lembaga negara mana pun harus menghormati putusan hukum.
Bung Salang, jadi gimana nih perjalanannya kalau masih semuanya masih ngotot?
Jadi nanti gambarannya gimana sih Formapi melihat ini nanti yang jalanin siapa pimpinan jadi pimpinan sidang misalnya.
Ada dua kubu dong berarti kalau semua masih mengklaim.
Sementara karena Bu Hemas sendiri juga tidak mengajukan gugatan.
Belum mengajukan gugatan paling tidak.
Ya, jadi ini pasti konflik ini akan terus berkepanjangan, bahkan mungkin sampai akhir periode ini.
Konflik ini belum tentu akan selesai.
Kecuali kalau pimpinan yang sekarang ini mampu mengkonsolidasi, merangkul teman-teman yang 60 tadi.
Untuk bisa melihat kepentingan DPD, mengabaikan konflik.
Tetapi kan ada prinsip yang berbeda. Menurut teman-teman 60.
Ini ada persoalan yang sangat substansial, ini berkaitan dengan ketaatan kita pada aturan.
Ya, dan keputusan yang dikeluarkan oleh.
Mahkamah Agung. Gitu.
Jadi menurut saya ini memang ini waktu yang sangat kritis bagi DPD.
Kita tadi bicara soal bagaimana berjuang supaya memperkuat kewenangan DPD ini melalui amandemen Undang Undang Dasar.
Tetapi secara internal mereka sendiri tidak mendukung iklim untuk mendorong penguatan itu.
Jadi ini jadi persoalan yang sangat serius.
Mereka sendiri suka dengan kewenangan yang terbatas ini ya?
Bukan soal sukanya.
Jadi dengan situasi konflik seperti ini, hampir pasti ini partai politik juga akan mengamini bahwa memang DPD ini tidak layak untuk diperkuat.
Kalau tidak diperkuat maka ya pilihannya pasti dibubarkan.
Jadi ini yang akan terjadi.
Menurut saya DPD sendiri tidak membantu dirinya agar upaya untuk mendorong penguatan itu mendapat dukungan dari publik.
harus jujur dikatakan
Harus jujur dikatakan bahwa publik tidak merasa memiliki lembaga ini.
Karena ada jarak yang sangat jauh.
Tidak ada prestasi yang ditorehkan oleh DPD yang membuat masyarakat merasa bahwa oh, lembaga ini penting.
Nanti kalau ditagih prestasi, yang dijawab adalah karena kewenangannya sedikit. Demikian juga daerah. Demikian juga daerah. Gitu. Begitu. Terbatas.
Dalam situasi di mana DPD solid saja, itu tidak mudah meyakinkan DPR, tidak mudah meyakinkan partai-partai politik untuk mendorong amandemen undang-undang dasar dalam rangka penguatan kewenangan DPD.
Apalagi dalam situasi seperti ini gitu.
Nah, jangankan bicara soal amandemen, bicara soal bagaimana menyatukan semua anggota DPD sekarang, menurut saya ini tidak mudah.
Jadi tidak bicara maju, ini malah makin mundur begitu ya perjuangan untuk memperkuat DPD ini.
Baik, terakhir ke Bung Refli.
Bung Refli, kalau Anda lihat seperti apa?
Jadi ini akan ada gambarannya sekarang ini ya.
Ada dualisme kepemimpinan.
Dua-duanya masih berkuku bahwa mereka adalah pimpinan yang sah.
Kalau Anda melihat sendiri, apakah mungkin ada dua dualisme kepemimpinan yang mengaku sama-sama sah ini?
Ataukah memang salah satunya adalah ilegal?
Ya, saya ingin mengatakan begini.
Tergantung perspektifnya ya.
Kalau perspektifnya politik, ya memang ada dua kepemimpinan.
Karena kita tahu bahwa kepemimpinan yang baru ini kan mobilisasinya besar ya.
Mungkin juga karena resourcesnya juga besar ya.
Tetapi kalau kita bicara dalam perspektif hukum, ya saya menganggap yang legal itu yang 2004.
Nah, saya mengatakan tadi kan betapa lemahnya legal culture kita.
Ketaatan kita pada hukum itu lemah sekali.
Dan ini dicontohkan oleh senator ya.
Oleh anggota anggota DPD, terutama mereka yang ingin merebut kursi pimpinan.
Sebenarnya yang namanya berbeda pendapat dalam politik itu biasa saja.
Tetapi wasit dari perbedaan pendapat itu adalah ranah hukum.
Kalau seandainya sebuah kasus itu dibawa ke ranah hukum.
Kalau sudah ada putusan pengadilan, maka putusan itulah yang kemudian harus dipakai sebagai sebuah acuan.
Jadi kalaupun misalnya ya ada proses-proses yang harus dilakukan untuk menghormati putusan tersebut, katakanlah proses pencabutan.
Itu dulu yang harus dilakukan.
Proses penyesuaian aturan misalnya, itu dulu yang harus dilakukan.
Bukan kemudian dengan sengaja memanfaatkan timing, waktu ya.
Sekuen waktu untuk kemudian memaksakan pemilihan.
Yang menurut saya akhirnya memang tidak ada dasarnya sama sekali untuk menggelar pemilihan ulang.
Karena sudah jelas bahwa dengan adanya putusan Mahkamah Agung ya.
Maka sesungguhnya tatib itu kan sudah tidak berlaku lagi.
Putusan Mahkamah Agung itu tidak serta-merta berlaku karena masih diperintahkan pencabutannya.
Nah, dalam hal ini ada pakar hukum yang tidak teliti.
Ternyata pencabutan itu sudah dilakukan oleh pimpinan DPD.
Dan memang perintah Mahkamah Agung adalah memerintahkan kepada pimpinan DPD untuk mencabut peraturan tata tertib tersebut.
Dan itu sudah dilakukan.
Demikian juga mengenai kesalahan misalnya.
Ya, kita harus tahu bahwa ada kesalahan yang sifatnya substantif.
Ada kesalahan yang sifatnya typo ya.
Seperti misalnya DPD tertulis DPRD.
Nah, itu pun sudah diubah oleh Mahkamah Agung.
Sehingga sesungguhnya kalau kita mau menghormati hukum dan punya katakanlah tata cara berpemerintahan yang baik.
Maka sesungguhnya kita akan menghormati hukum terlebih dahulu.
Baru kemudian kita berbicara bagaimana kepentingan politik disalurkan melalui hukum tersebut.
Kalau ini kan tidak.
Kepentingan politik dulu ya.
Seandainya pun tidak ada kesalahan ketik misalnya.
Seandainya pun putusan mengenai pencabutan itu sudah disosialisasikan dan disampaikan.
Saya kira tetap saja akan dipaksakan pemilihan.
Padahal sekali lagi putusan Mahkamah Agung itu bukan perlu dimintakan persetujuan di paripurna.
Paripurna tidak dilaporkan pun tidak ada persoalan.
Karena perintah Mahkamah Agung adalah pimpinan harus mencabut peraturan tersebut.
Dan itu sudah dilaksanakan. Gitu.
Satu lagi, justru kalau dilaporkan di paripurna bisa di voting.
Padahal yang namanya putusan itu bukan untuk di voting tapi untuk ditaati.
Oke, baik. Kita akan lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Apakah memang konflik ini masih akan cukup panjang begitu ya, Bung Salang ya?
Tapi sebelum ditutup, ini yang membuat situasi DPD tambah kisru itu menurut saya Mahkamah Agung.
Jadi Mahkamah Agung yang membuat situasinya tambah kisruh.
kita lihat nanti langkah mahkamah ini
Soal keputusannya sendiri, yang kedua mereka datang melantik gitu.
Kalau mereka mengerti dan mau menghormati keputusan yang mereka buat ini.
Mestinya mereka tidak perlu hadir kan.
kita perlu hadir untuk melantik begitu
Tadi ada kesetengahan informasi tadi yang tidak lengkap begitu diterima.
Tapi kita lihat nanti karena waktu kita sudah habis.
Kita akan lihat nanti akan seperti apa.
Apakah memang akan berlanjut semakin panjang konflik di DPD ini sampai akhir periode ini?
Semoga saja tidak terjadi seperti itu.
Terima kasih Bung.
terima kasih harun
Terima kasih Bang Sebastian Salang.
Bang Asri telah bergabung bersama kami malam ini.